Badan Pusat Statistik mencatat pada Agustus 2017, Indonesia mengalami deflasi 0,07%.
Adapun inflasi tahun kalender 2017 tercatat menjadi 2,53%.
Sementara itu inflasi Agustus 2016 ke Agustus 2017 atau secara tahunan tercatat sebesar 3,82%.
Dalam konferensi pers Senin siang, Kepala BPS Suharyanto menyatakan bahwa berdasarkan survei harga di 82 kota di Indonesia,
Tujuh kota mengalami deflasi dan 35 kota mengalami inflasi.
Adapun inflasi tertinggi terjadi di Lhokseumawe Aceh 1,9%, sedangkan deflasi tertinggi terjadi di Ambon 2,8%.
Suharyanto menambahkan deflasi terjadi karena adanya penurunan harga kelompok bahan makanan dan kelompok transportasi.
Serta komunikasi dan jasa keuangan.
Sementara itu kelompok makanan jadi, minuman, rokok, dan kelompok sandang.
Kesehatan, pendidikan, dan rekreasi mengalami kenaikan harga.
Dan satu lagi adalah uang sekolah
Deflasi Agustus ini dipengaruhi oleh tiga komponen utama, yaitu tarif angkutan udara, kemudian harga bawang merah, dan satu lagi bawang putih.
Sementara perlu diwaspadai ada beberapa komoditas yang perlu dijaga karena masih mengalami kenaikan, yaitu harga cabai merah.
Garam, uang sekolah dasar, dan uang sekolah menengah atas.
Saya sangat optimis bahwa target kita akan tercapai. Ya.
Kita capai, tadi saya bilang patternnya lebih mengikuti pattern tahun 2015.
Tetapi yang perlu dijaga, tadi saya bilang agak hati-hati ya di bulan Desember ya.
Karena bulan Desember itu adalah menjelang Natal, persiapan tahun baru.
Dan ada musim liburan.